satu kali semua
Ya, ketiga paslon Pilkada Kota Tangerang Selatan sejak awal sudah mencuri perhatian.
Selain karena latar belakang kekerabatan atau terah elit politik.
Namun juga gagasan apa yang akan mereka bawa di pilkada.
Menjawab beberapa persoalan mulai dari dampak pandemi COVID-19 di sektor ekonomi dan juga kesehatan.
Juga komitmen mereka terhadap pemberantasan korupsi.
Kami hadirkan kupas kandidat bersama dengan Cawalkot Tangerang Selatan malam hari ini.
Sudah bergabung bersama dengan kami ada Pak Muhammad, calon wali kota Tangsel.
Ada Ibu Siti Nur Aziza Ma'ruf, calon wali kota Tangsel nomor urut 2.
Dan Pak Benyamin Davnie, calon wali kota Tangsel nomor urut 3.
Selamat malam Bapak Ibu kandidat calon wali kota Tangerang Selatan.
Malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, dan juga yang mengamati dari luar, ini juga warga Tangsel ya.
Bang Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia. Bang.
Bang Burhan, selamat malam Bang.
Malam semuanya.
Malam Pak Burhan.
Malam, Mas Burhan.
Baik, menarik Bapak Ibu, malam hari ini kita coba mau tahu apa program dan juga bagaimana Anda melihat.
Permasalahan di Kota Tangerang Selatan.
Saya akan mulai dulu dari pandemi COVID-19 yang kemudian berdampak terhadap sektor ekonomi.
Dan juga kesehatan dan tentu saja juga di masyarakat di Kota Tangerang Selatan.
Sebagai calon pemimpin di Tangsel, apa yang akan Anda bawa?
Apa program Anda dan bagaimana Anda melihat penanganan dampak pandemi COVID-19 saat ini di Tangerang Selatan?
Mungkin saya akan mulai dulu dari Bu Aziza.
Ya, terima kasih kesempatan yang diberikan kepada saya.
Tentu ini adalah tantangan tersendiri bagi kami calon pemimpin di situasi pandemi COVID seperti sekarang.
Tentu program-program yang akan kita tawarkan sebagai komitmen kami sebagai calon pemimpin.
Memimpin nanti di Kota Tangerang Selatan adalah tentu program-program yang mampu menjadi solusi.
Terhadap situasi pandemi COVID-19 yang sedang kita hadapi bersama-sama.
Jadi solusi dari dampak ekonomi ya kami fokus pada dua hal ya.
Ada 7 program yang kita tawarkan, yaitu program kerakyatan, kami sebut dengan program Setuju Ibu.
Di antaranya adalah subsidi ya pandemi COVID untuk 100.000 rumah.
Dan juga menumbuhkan wirausaha-wirausaha baru.
Ya, target kita itu ada 10.
Kita juga ingin memberikan satu RW satu ambulan.
Jadi fokusnya bahwa dan juga beberapa program lainnya, di antaranya insentif kepada RT RW, kemudian juga pemberdayaan dana.
Pemberdayaan lingkungan ya berbasis RW setiap tahunnya kita juga akan berikan.
Untuk menumbuhkan inovasi dan juga partisipasi publik di dalam membangun ya lingkungannya.
Dan ini juga sebagai simbol dari tagline kami pemerataan kemajuan untuk kesejahteraan yang kami sebut dengan Permata.
Jadi program-program yang 7 program itu adalah program yang berbasis langsung yang bisa dirasa oleh masyarakat.
Basisnya.

jadi ada dua yang perlu kita lakukan
Yang perlu kami sampaikan fokus kami yaitu persoalan pangan dan juga UMKM.
Karena kalau kita bicara pangan, ekonomi konsumtif, sekunder dan tersier kan sangat tidak dimungkinkan untuk itu kita lakukan.
Karena tentu penurunan daya beli secara drastis dari sejak sektor ekonomi mengalami dan juga sektor ekonomi mengalami stagnasi.
Jadi ini yang kita prioritaskan.
maka subsidi kita kepada seratus rumah tentu berkaitan dengan persoalan pangan

Ribu rumah tentu berkaitan dengan persoalan.
di antaranya juga umkm
Tadi. Oke.
Di antaranya juga UMKM.
Ya. Ya, UMKM.
Jadi Anda fokus terhadap subsidi UMKM dan juga wirausaha.
Jadi saya akan bergeser ke Pak Benny.
jadi saya akan bergeser ke pak benyamin
Sebagai petahana.
kalau begitu pak benyamin
Adakah yang baru yang kemudian Anda tawarkan atau Anda programkan berkaitan dengan dampak COVID dari segi ekonomi dan juga kesehatan bagi masyarakat di Kota Tangsel?
Ada dua akibat yang ditimbulkan oleh COVID dari perspektif ekonomi.
Yang pertama adalah menurunnya pendapatan masyarakat.
Yang kedua adalah banyak yang kehilangan pekerjaan lebih parah lagi. Oleh
Karena itu solusi yang akan kami bangun ada dua hal besar.
Yang pertama adalah menciptakan lapangan kerja bagi masyarakat melalui berbagai macam kebijakan yang langsung terkait misalnya dengan APBD.
Sehingga akan terserap tenaga kerja dalam jumlah yang cukup banyak.
Yang kedua, kami memperkenalkan program baru yang namanya Kampung Membangun.
Di situ masyarakat sendiri yang bermusyawarah.
Mau 2 RW, mau 3 RW, itu masyarakat yang bermusyawarah.
Dan apa yang akan dibangun itu juga sepenuhnya diserahkan kepada hasil musyawarah masyarakat.
Posisi pemerintah, hasil musyawarah pekerjaan-pekerjaan yang akan bisa dilakukan oleh masyarakat di satu kampung tadi.
Kampung, 5 kampung, mungkin 50 kampung se-Tangerang Selatan.
Yang pertama akan dikuatkan, akan dibuatkan keputusan wali kota.
Karena ini harus masuk di dalam program APBD kita.
Yang kedua tentunya dimasukkan di dalam pola anggaran yang.
Jadi posisi pemerintah adalah penganggaran dengan plus payung hukumnya.
Tapi di situ yang terlibat dalam kampung membangun tadi, misalnya bidang konstruksi.
Mau membangun jalan lingkungan hanya dengan konblok.
Itu diselesaikan oleh masyarakat.
Seperti demikian. Demikian juga dengan pelatihan dan ekonomi kreatif yang dilakukan di level di kampung itu sendiri. Demikian.
Oke, baik. Saya ke Pak Muhammad. Pak Muhammad, dari Anda bagaimana pasangan Muhammad Saraswati?
Tadi Mbak Saras, calon wakil wali kota Anda sempat menyinggung soal pemberian vaksin di 100 hari menjabat jika terpilih.
Percaya diri sekali Pak, itu seperti apa teknis dan juga mekanismenya untuk program program tersebut?
Baik, terima kasih. Kami dalam menangani COVID-19 ini ada dua cara yang kami lakukan.
Yang pertama tentunya sesuai dengan protokol COVID, karena penyakit ini adalah penyakit dunia yang di bawah kontrol WHO.
Tentu kami dengan melaksanakan ya pakai masker, kemudian juga jaga jarak, hand sanitizer, kemudian.
Itu yang kami intensifkan.
Karena sekarang ini program itu sebenarnya sudah sangat efektif. Kita tidak bisa melaksanakan kreativitas baru seperti ini.
Ini sudah standar. Ini barangkali pengawasannya yang sekarang ini banyak.
Misalnya kerumunan orang, ya kemudian juga pakai masker. Masih banyak masyarakat yang sudah hampir kadang-kadang sudah lupa.
Seperti itu ya, cuci tangan sebagainya. Ini yang pertama yang akan kami maksimalkan ya pengawasannya.
Kemudian yang kedua juga dampak daripada COVID ini, tentunya secara ekonomi.
Betapa banyak sekarang masyarakat yang dirumahkan, kemudian pendapatan otomatis menjadi miskin semuanya.
Ini barangkali yang kami akan bantu mereka. Apa sih?
Sungguhnya profesi masing-masing kami tidak samaratakan.
Yang memang butuh bantuan kami akan bantu secara merata.
Barangkali 5 juta per kakak itu yang langsung terkena dampak daripada COVID itu sendiri.
Kemudian juga yang lainnya, tenaga kerja yang nganggur segala macam.
Itu akan kami berikan guidance mereka.
Apa sih yang diinginkan?
Kebutuhannya apa.
Kami tidak bisa dipukul sama rata karena.
Kalau kami sama ratakan, mereka.
Tidak bisa memang kurang.
Ahli bidangnya itu sama saja.
Juga tidak kurang bermanfaat.
Itu yang kami akan terus.
Tingkatkan, lakukan. Kemudian juga.
Hal-hal yang lain tentunya.
Bantuan segala macam kami akan bekerjasama.
Dengan pihak swasta, bagaimana.
Mereka bisa membantu. Ini ada.
sebetulnya bukan tanggung jawab pemerintah saja tapi juga
Tanggung jawab kita para pengusaha yang ada.
Dari Tangerang Selatan kami akan libatkan.
Bagaimana bisa membantu kontribusi.
Kepada rumah sakit rumah sakit yang.
Kami lakukan sekarang, yang ada sekarang.
Dan juga kepada masyarakat.
Langsung sesuai dengan kebutuhan.
Daripada masyarakat itu sendiri.
Keluarga kan berbeda-beda ya keahlian dan juga.
Kemampuan mereka berusaha.
Itu yang dapat kami lakukan. Oke, baik.
Jadi sudah ada gambaran.
Kira-kira bagi Anda masyarakat Tangerang Selatan.
Akan seperti apa kemudian penanganan dampak COVID-19.
Di bidang ekonomi dan juga kesehatan oleh.
Bu Aziza, ini Anda sebagai calon.
Satu-satunya perempuan, kemudian juga.
Yang mungkin belum.
Ada pengalaman secara.
Pemerintahan di Tangerang Selatan.
Dibanding dengan dua yang lain. Jadi ketika
Anda terjun ini, apa yang Anda lihat?
Apa yang Anda soroti sebenarnya, Bu Aziza?
Dan bagaimana penanganan COVID-19.
Dan juga program program yang.
Dijalankan oleh pemerintah.
Tangerang Selatan saat ini, Pak? Apa yang Anda soroti, Bu Aziza?
Pandemi COVID, tentu saya.
Ingin melihatnya pemerintah.
Ini harus betul-betul.
Memiliki itikat baik ya.
Bahwa tata kelolanya betul-betul.
Ya, bahwa situasi saat ini.
Masyarakat memang rentan sekali ya.
Kesehatannya. Oleh karena itu.
Tadi saya sampaikan bahwa tentu.
Program-program kami adalah.
Yang berpihak kepada masyarakat.
Pelayanan kepada masyarakat.
Terkait dengan tadi.
Dengan memberikan subsidi, kemudian juga.
Menumbuhkan wirausaha baru.
Ya melalui UMKM karena.
Lapangan pekerjaan itu kan menjadi
Karena kontribusi UMKM.
Ini paling tinggi di dalam sektor tenaga kerja.
Tapi dari yang Anda lihat saat ini, apakah
Tidak ada program yang pro rakyat.
Dari apa yang sudah dilakukan oleh
Pemerintahan Kota Tangerang Selatan saat ini.
Tata kelola seperti apa yang menurut Anda?
Ini harus diperbaiki?
Kemajuan dan juga.
Kesejahteraannya tidak merata.
Sampai ke kampung-kampung.
Kami melihat ini perlu ada.
Perhatian lebih besar.
Yang bisa memastikan bahwa kampung ini.
Tetap terlindungi di tengah.
Ya, melalui sejumlah program pemberdayaan.
Di situasi pandemi COVID seperti sekarang.
Itu perlu ada.
Dana kampung tadi.
Seperti perda tentang kampung ya.
Dan bagaimana kita.
Menyerap aspirasi masyarakat itu.
Kami belum melihat contoh saja seperti program.
Yang kami tawarkan.
Untuk mendekatkan layanan kesehatan lebih dekat.
Kepada masyarakat. Saya nggak tahu, belum pernah.
Dengar ya, pemerintah.
Yang sekarang kemudian memberikan.
Satu RW satu ambulan yang.
Sebetulnya menjadi kebutuhan masyarakat.
Selama kami ngampung setiap hari.
Ketika kami berkampanye.
Kami belum pernah dengar.
Ada dana pemberdayaan lingkungan.
Yang betul-betul menumbuhkan.
Dan juga partisipasi publik.
Lebih banyak di tengah-tengah.
Masyarakat. Oke, baik. Tahan di situ.
Tanyakan itu ke Pak Benyamin.
Dan juga Pak Muhammad, apa tanggapan Anda?
Dari situ dan apa yang kemudian Anda ingin
Sampaikan terkait dengan.
Pemberdayaan kampung tadi soal.
Yang disampaikan Bu Aziza.
Dan juga tata kelola. Tapi kita
Bahasnya usai jeda, kami akan segera kembali.
Saya masih bersama dengan ketiga.
Calon wali kota Tangerang Selatan dan.
Didampingi oleh Bang Burhanuddin Muhtadi.
Yang masih menyimak.
Paparan dari masing-masing calon. Saya akan ke
Pak Ben kalau begitu.
Yang tidak merata kesejahteraan juga.
Pembangunannya, kemudian pemberdayaan kampung yang
Tidak dilakukan dan bahkan.
Tidak ada satu RW satu ambulans. Apa tanggapan Anda?
Soal itu, Pak.
Kemajuan Tangsel itu.
Diintervensi oleh dua.
Investasi, Pak. Yang pertama adalah
Dan investasi sektor pemerintah.
Baik dari APBN.
APBD provinsi maupun.
APBD Kota Tangerang Selatan itu sendiri.
Dua-duanya saling mengisi.
Yang ada di Tangsel.
Saat ini itu sepenuhnya adalah.
Sebetulnya mengikuti mekanisme pasar.
Setelah mendapatkan izin tentunya akan membangun.
Sebuah klaster dan lain lain sebagainya.
Memang di satu dua.
Lokasi akan terjadi.
Yang satu kampung tertata,
Yang satu lagi kampung tidak tertata.
Nah, tentunya ini.
Penataan fisiknya dilakukan.
Secara bertahap. Karena
Kampung yang tidak tertata itu menjadi.
Bagian perhatian dari pemerintah.
Kemudian mengenai apa yang tadi disampaikan.
Mengenai pemberdayaan masyarakat.
Di kampung-kampung itu.
Kita sudah melakukan berbagai macam.
Program dari mulai.
Program bedah rumah.
Berbagai macam pelatihan.
Dinas Industri Perdagangan.
Dan dinas-dinas, beberapa dinas yang lainnya.
Itu melakukan program-program.
Pemberdayaan ekonomi kreatif.
Di kampung-kampung kita.
Sehingga hari ini atau
Saat ini di Tangerang Selatan.
Tumbuh UMKM UMKM.
Produknya sudah banyak.
Dinikmati oleh pasar di luar.
Kemudian yang kedua mengenai ambulan.
Untuk satu kampung.
Bagi kami intinya adalah soal.
Pelayanan kesehatan bagi masyarakat.
Hari ini kita sudah
Ada 30 pusat kesehatan.
Tempat perawatan.
Puskesmas dengan tempat perawatan.
Yang kami maksud. Minimal.
Ada 6 tempat tidur.
Dan kita akan terus bangun lagi.
Sehingga pelayanan kesehatan yang
Lebih merata, ini yang lebih.
Dibutuhkan oleh masyarakat. Ambulan adalah
Sarana untuk sampai.
Dari rumah penderita.
Kepada Pusat Kesehatan.
Masyarakat itu sendiri. Seperti itu.
Baik, Pak Muhammad, Anda punya pandangan.
Yang sama dengan Bu Aziza atau berbeda?
Atau bagaimana Anda menjawab soal
Tadi yang disampaikan oleh.
Pak Ben, ini soal.
Fasilitas kesehatan yang berbasis.
Di puskesmas terlebih dahulu.
Ya, kalau saya menyikapi.
Kesehatan bahwa rencana.
Saya ke depan adalah bagaimana.
Melanjutkan ada 54 kelurahan.
Tadi baru.
30 puskesmas yang sudah.
Kita bangun karena saya juga termasuk.
Ada di dalamnya situ bersama sama Pak Benyamin.
Tapi bagaimana kami akan melanjutkan.
Sisanya adalah 20.
Ini kami akan bangun puskesmas.
Dengan pelayanan 24 jam.
Itu yang pertama kami lakukan.
Ada yang sudah ada puskesmas.
Tiap kelurahan, itu otomatis.
Ada ambulan, itu yang kita maksimalkan.
Nah, sekarang ini saya tahu, saya dengar langsung.
Keluhan-keluhan di masyarakat. Tinggal bagaimana.
Kontrolnya saja barangkali. Karena ketika
Mereka pinjam datang ke puskesmas.
Supirnya kadang-kadang tidak ada. Nah, ini itu kan.
Persoalan manajemen saja ya.
Tingkatkan. Bagi yang belum ada, barangkali ini.
Bisa kami titipkan ambulan di.
Kelurahan. Kelurahan itu juga harus ada.
Memang ya. Di samping itu pun sendiri kami.
Sekarang juga sudah melakukan. Kalau ambulan itu.
Bisa kita samakan dengan.
Para swasta, karena swasta ini sekarang banyak sekali.
Yang mengelola ambulan-ambulan.
Yang sifatnya sosial maupun ya sedikit juga ada.
Komersil. Ini kalau kita efektifkan.
Kita kelola secara bersama-sama, kita manage.
Itu mereka sangat senang sekali.
Kita guidance ya, mereka akhirnya.
Bahkan di tiap-tiap RW itu banyak yang sudah punya.
Ambulan-ambulan dari swasta.
Mengelola, kita manage semuanya di Tangsel ini.
semuanya serba ada jadi kita harus
Ada semuanya. Pemerintah tidak bisa.
Secara APBD nggak bisa kita bantu. Tapi
Banyak orang-orang para darmawan di Tangsel ini.
Yang mampu mengelola masalah.
Sosial, masalah kemiskinan, masalah yang lain.
Antara swasta dengan kita.
Gitu ya. Kemudian juga kalau apa dampaknya.
Tadi ya, kalau kampung.
Pemberdayaan kampung. Ini sudah saya pikir.
Di luar ini program. Itu bisa dengan program.
Nanti bagaimana meningkatkan kampung.
Ada sekarang misalnya ada Gang Charlie segala macam.
Saya pikir itu dengan program-program.
Nanti di tingkat RW ya, macam-macam.
RW ada bersama dengan para kader-kader.
PKK. Di situ ada.
Bagaimana ada apa namanya jantung.
Itu ya, masalah kebutuhan.
Di masyarakat. Kemudian juga bagaimana.
Karang Taruna, bagaimana juga organisasi yang
Lain. RT bisa mengaktifkan masyarakat.
Inovasi, ada kreativitas di tingkat.
RW. Ini kampung itulah yang kita dorong.
Yang saya katakan saya akan berikan.
Bantuan 100 juta.
Per RW itu kata saya itulah.
Ketat ya, ini tentunya seperti itu. Baik.
Yang dapat kami lakukan. Baik.
Saya ke Bang Burhanuddin Muhtadi.
Bang Burhan, bagaimana Anda melihat
Pilkada di Kota Tangerang Selatan.
Dengan ketiga pasangan calon ini.
Apa yang Anda soroti sejak awal?
Jadi pilkada yang
Menjadi salah satu bintang.
Di Pilkada serentak 2020.
Salah satu sebabnya.
Pertama dari sisi geografis.
Dekat dengan ibu kota.
Yang lebih menarik perhatian publik.
Yang secara umum mempengaruhi.
Tangsel, tapi juga di seluruh Indonesia.
Terutamanya relatif tidak berubah.
Terkait dengan sampah.
Menurut warga Tangsel.
Tetapi COVID itu menjadi.
Baru yang masuk.
Perhatian publik secara luas termasuk.
Warga Tangsel dan dampaknya.
Ada pada dua. Satu dari
Sisi kesehatan, misalnya.
Penanganan wabah COVID.
Di Tangsel itu menjadi.
Isu serius juga yang harus direspon.
Oleh ketiga paslon.
Mengapa? Karena tanggal
Setidaknya beberapa waktu lalu masih.
Dianggap sebagai zona merah.
Penyebaran COVID. Meskipun
Bisa baca misalnya di website khusus.
Terkait dengan lawan COVID.
Itu hanya ada di beberapa kelurahan.
Tapi efek kesehatannya.
Itu cukup dirasakan oleh warga.
Yang kedua, ini yang paling penting.
COVID bukan hanya.
Makanya kalau ditanya.
Warga Tangsel apa.
Dianggap paling penting untuk.
Diatasi oleh pemimpin ke depan.
Yaitu soal lapangan pekerjaan.
Nah, ini yang seharusnya diulas.
Oleh ketiga paslon.
Apa yang harus dilakukan.
Terkait dengan turunnya.
Tingkat lapangan pekerjaan.
Karena COVID satu.
Yang membuat aktivitas warga Tangsel terbatasi. Oke, kalau
Saya tadi tidak salah mendengar.
Bang Burhan bicara soal.
Pengangguran juga ini tadi beberapa paslon.
Juga sudah menyampaikan program yang kira-kira sama.
Sebetulnya untuk mempush UMKM?
Dan bagaimana itu, Bang Burhan?
Nah, di situ sebenarnya.
Diperlukan satu program.
Yang lebih kontras satu.
Paslon dengan paslon lain ya.
Jadi Anda melihat ini masih sama-sama saja.
Kira-kira gitu programnya.
Betul. Jadi sebenarnya dalam debat ini kan kita ingin.
Menguji lebih jauh tawaran.
Programatik kalau Pak Ben.
Atau mungkin juga Pak Muhammad.
Karena posisinya berada di dalam pemerintahan.
Atau meningkatkan apa yang sudah dilakukan.
Tapi buat Bu Aziza.
Yang berada di luar mungkin.
Mengkritik apa yang sudah dilakukan oleh Pak Ben.
Atau Pak Muhammad sebagai
Sekda. Nah, di situ.
Bisa menjadi kolaborasi yang menarik.
Karena bagaimanapun ada 2,2.
Ini adalah angka yang kecil.
Dan kalau kita lihat.
Seringkali Tangsel itu.
Dianggap sebagai kota.
Developer. Jadi peran pemerintah.
Perlu ditingkatkan karena.
Jangan sampai orang luar menganggap.
Saja yang kelihatan perannya.
Nah, 2,2 triliun mungkin sudah.
Dilakukan apa yang.
Pak Ben, Ahmad, Airin.
Atau Pak Muhammad yang
Kurang ada sosialisasi atau mungkin.
Ada hal yang masih dianggap.
Kelemahan, nah di situ.
Perang yang harus dilakukan.
Oleh masing-masing paslon untuk.
Memperbaiki cetak biru.
Apa kalau misalnya mereka menang?
Sebagai wali kota Tangsel.
Oke, kita coba.
Tanyakan ke Pak Muhammad dan juga Pak Ben.
Bagaimana menjawab tadi?
Disampaikan Bang Burhan soal.
Ini betulnya kayaknya agak-agak sama saja sebetulnya.
Bagaimana Anda menjawab itu? Mungkin Pak Muhammad dulu.
Pada saat ini kita.
Kan ada bonus demografi ya. Contoh.
Mestinya kita secara refund itu sudah.
Dikerjakan, pembangunan di utara misalnya.
Kan kita berterima kasih dengan adanya swasta.
Alam Sutra, kemudian juga Sinarmas.
Yang sudah membangun.
Tangsel ini sedemikian rupa.
Dengan kawasan tertata dan sebagainya.
Masyarakatnya sudah bisa menikmati fasilitas segala macam.
Semuanya kenyamanan keamanan.
Sudah tiga tertata, semua sudah rapi.
Bagaimana kami pemerintah ini.
Di sebelah selatan.
Desa Pamulang, di Ciputat, di Satu.
Dan juga masih ada di Pondok Aren.
Ya memang itu tidak huniannya.
Itu tidak tertata. Ini barangkali tugas.
Kami, bagaimana sampah masih.
Berserakan di sana.
Tata ruangnya yang tidak sempurna.
Dan nanti misalnya ada yang bagaimana yang selama ini.
Juga saling bersinggungan satu sama lain.
Banyak klaster-klaster baru.
Aturan, tidak mematuhi aturan.
Sehingga apa namanya banjir.
Bisa terjadi karena.
Dan sebagainya. Kemudian untuk UMKM.
Tadi sama Bang Burhan saya setuju. Terus.
Jadi kepala dinas.
Kami sudah melaksanakan.
Mulai dari bagaimana ya, sumber daya.
Manusianya ya, dan semua UMKM.
Kami guidance dari mulai yang pemula.
Dari IKM, ya UKM itu ada dua.
Ada ada industri sebagai.
Awal, misalnya produksi awal.
Mereka tinggi, kemudian sampai yang UMKM ada mereka bagaimana.
Berdagang tidak perlu menjadi.
Ini kami sudah berikan bantuan. Misalnya.
Pembuat packagingnya, kemudian juga.
Kemudian bantuan.
BRT-nya. Kemudian sampai.
Dengan ke HK-nya itu kami kemudian semuanya.
Dengan bantuan dan APBD.
Kemudian juga keahlian mereka apa yang mereka butuhkan.
Dan lain sebagainya.
Sampai saran kami bantu.
Sampai ke tingkat.
Dalam internasional pun kami sudah.
Bertanakan. Dan sekarang ini tiga banyak.
Sedemikian rupa dan banyak.
Dan hingga sekarang bagaimana kita lihat.
Apa namanya, pemula pemula.
covid sembilan belas kemungkinan pemula yang mendampak
Daripada COVID ini barangkali.
Ke depan bantuan permodalan, bantuan.
Pengetahuan segala macam semuanya.
Ini yang ke depan harus kita manage.
Kita maintain dan juga berikan.
Di APBD yang rakyat di sana itu.
Ya, baik Pak Matmat. Nah, usai jeda saya berikan
Kesempatan Bu Aziza dan juga.
Pak Ben untuk menjawab bagaimana.
Antar developer ada gap ini antara.
Daerah yang satu dengan yang lain, di mana ini dibangun.
Oleh developer, di mana yang satunya lagi.
Dibangun oleh Pemkot.
Kita jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya akan langsung ke Pak Benyamin Davnie.
Calon Wali Kota Tangsel nomor urut 3.
Pak Ben, kalau soal Tangsel Kota Developer.
Bagaimana benar itu sebetulnya?
Penjelasan dari Anda, Pak Ben, benar?
Tangerang wilayah selatan. Itu.
Sejak kabupaten. Itu berkembang sejak
Terbitnya tahun Inpres 13.
Jabodetabek pada waktu itu. Saya
Perkembangannya. Dan yang dilakukan.
Oleh pemerintah sampai dengan hari ini adalah.
Melalui peraturan daerah tentang
Rencana tata ruang wilayah.
Kalaupun swasta yang
Membangun itu semata-mata.
Adalah mekanisme pasar, tetapi tugas.
Pemerintah adalah menyeimbangkan.
Antara ruang yang
Terbangun dengan ruang yang tidak terbangun.
Kemudian juga persyaratan.
Untuk seimbang atau ada.
Konektivitas dengan warga.
Sekitarnya, itu sudah kita lakukan.
Melalui berbagai macam program.
Misalnya, kita minta.
Dibangunkan masjidnya jangan terlalu.
Jauh dari perkampungan yang.
Ada atau bahkan di luar.
Kepada warga di sekitar.
Daerah-daerah yang dibangun.
Jadi justru kami mengendalikan.
Pembangunan yang dilakukan oleh developer itu.
Rencana tata ruang wilayah yang
Seketat mungkin kita.
Berikan kepada mereka. Antara
Dan dalam pelaksanaannya.
Saat ini alhamdulillah.
Masyarakat secara fisik mungkin masih.
Ada terlihat perbedaan konstruksi.
Wilayah klaster dengan.
Non cluster. Tapi di luar itu.
Dalam pergaulan antar.
Penduduknya relatif sebetulnya sudah.
Tidak ada lagi permasalahan.
Bahkan saling bantu membantu.
Seperti itu yang terjadi di tengah.
Tangerang Selatan, Pak. Oke, baik. Saya
Satu-satunya calon yang ada.
Anda berada di luar pemerintahan.
Di kota lihat soal pembangunan bagaimana?
Jaksel. Ya.
Kalau kita, jadi itu yang.
Gedung. Ini yang perlu.
Kepung gedung hegemoni kelas.
Bangunan yang perumahan itu.
Lalu kemudian dilakukan.
Pengembangan sampai kemudian menggusur.
Kampung itu adalah jati diri.
Kota Tangerang Selatan, di mana itu.
Tumbuh budaya dan kearifan lokal.
Yang menjadi sebuah potensi.
Besar bagi kota.
Tangerang Selatan sebagai sebuah kota.
Yang tentu ini bisa menjadi
Modal dan potensi untuk menjadi kota.
Yang berkelas dunia ke depan.
Jadi saya masih melihat.
Yang terjadi di kampung-kampung.
Itu masih jauh kalau kita.
Lihat pembangunan yang ada ya.
Lebih pada prestasi pengembang saja.
Ya. Nah, ini kan perlu.
Pemerintah yang lebih public focus.
Tadi saya sampaikan saya belum pernah dengar ada.
Bisa di direct.
Oleh masyarakat. Satu RW.
Satu ambulan itu sebetulnya.
Bukti afirmasi saja bahwa keberpihakan.
Kita kepada masyarakat.
Bahwa ketika masyarakat membutuhkan, mereka
Mudah mendapatkan layanan dan akses itu.
Bu Aziza, tapi seperti yang tadi disampaikan.
Juga oleh Pak Ben dan juga.
Disampaikan juga oleh Pak Muhammad soal pembangunan.
Ini kan masih berjalan. Dan.
Juga mekanisme pasar tadi. Kalau kemudian
Dari Anda, bagaimana konsep pembangunan yang
Anda tawarkan untuk di Kota Tangerang Selatan?
Agar tidak agar.
Apa yang tadi Anda sampaikan itu soal.
Prestasi pengembang saja?
Kalau saya melihatnya bahwa pembangunan.
Nanti itu harus bersifat integrasi.
Spasial tematik ya.
Bentuk kemajuan seperti yang
Kami sebut dengan permata tadi.
Wujud konkretnya adalah pendekatan.
Pembangunan yang berbasis ruang.
Ya. Ya, itu dengan.
Adanya keberadaan misalnya klaster ekonomi.
Rakyat, kemudian klaster.
Ekonomi digital ya.
Ya, memang ini semua berbasis.
Ruang gitu ya.
Jadi ada temanya gitu.
Seperti misalnya UMKM.
Tadi disampaikan UMKM.
UMKM kan penanganannya klasik sekali, misalnya.
Diberi pelatihan, diberi modal.
Tetapi tidak diberi tema.
Kemudian ini bisa mengangkat.
Kelas daripada UMKM itu. Oke, baik.
Saya ke Pak Muhammad, nanti saya juga akan ke.
Pak Ben, apa tanggapan Anda berdua?
Soal apa yang disoroti tadi itu.
Jawaban Anda prestasi pengembang, integrasi.
Tadi yang ingin disampaikan.
Oleh Bu Aziza adalah pembangunan berbasis ruang.
Mungkin Pak Muhammad terlebih dahulu.
Pak? Tentunya kita membangun ini berdasarkan.
Ketentuan dan aturan yang berlaku dan juga.
Tata ruang kita dan ini kita.
Kepres tentang Bopuncur.
Itu semuanya sudah dilakukan. Bagaimana
Supaya tidak bertabrakan. Tentunya.
Kita tata ruang kita sudah kita atur sedemikian rupa.
Dan terus ke depan kita atur.
Juga rencana detail ya.
Tata ruangnya. Jadi setiap apa namanya.
Dengan tanah pun ada di Tangsel ini sudah jelas.
Promosinya. Sehingga orang membangun.
Investor segala macam semuanya.
Membuat perizinan, mereka sudah tahu.
Lokasi mana yang akan mau bangun.
Kawasan industri, kawasan perumahan.
Kemudian juga ruko dan sebagainya.
Itu sudah jelas ada.
Dan kita pun tidak bisa terhindar daripada.
Para pengembang, para pengusaha.
yang terakhir berbagus dengan
jakarta sangat tertarik sekali
Yang memang langsung berbatasan dengan Jakarta, sangat tertarik sekali para investor untuk Tangsel. Baik.
Pak Benyamin, dari Anda singkat Pak, bagaimana sebelum kita break?
Kami sudah membangun lebih dari 400.
Lingkungan di Kota Tangerang Selatan.
Dengan fondasi beton.
Dan minimal konblok.
Sehingga relatif tinggal.
Sedikit, sangat sedikit sekali lagi.
Jalan-jalan di Kota Tangerang.
Selatan yang menghubungkan antar.
Satu kampung dengan kampung yang lainnya.
Yang relatif sudah tidak lagi.
Dan ini tentunya mempermudah.
Arus transportasi masyarakat.
Yang kedua, karena tematik itu.
Kita sudah lakukan.
Keranggan itu kita dirikan.
Kampung industri di sana.
Karena di sana basisnya industri yang berbasis.
Panganan lokal. Kemudian.
Sebagai mata pencaharian.
Masyarakat di Kota Tangerang Selatan.
Kita fokuskan di beberapa.
Lokasi, terutama di kecamatan.
Setu yang memang alamnya.
Masih sangat terbuka.
Demikian juga dengan daerah-daerah.
Pondok Aren yang berbatasan dengan
Kota Tangerang Selatan.
Itu di sana kita dorong menjadi.
Kampung konveksi. Dan kita sudah.
Banyak memberikan pelatihan.
Intinya adalah pengembang itu.
Kita jaga dulu RT RW-nya.
Kendali yang kami lakukan adalah.
Melalui perizinan dan pengawasan yang sangat ketat kepada mereka. Baik.
yang sangat ketat kepada mereka
Ke Bang Burhan.
Bang Burhanuddin, bagaimana Anda melihat
Kemudian peta politik dan juga.
Kekuatan dari masing masing calon.
Tadi Anda sempat menyinggung soal ada terah politik.
Di sana soal dinasti. Seperti apa?
Kekuatan dari masing-masing kandidat ini.
Bang Burhan, tapi nanti kami akan segera kembali.
Sesaat lagi.
Tadi, Bang Burhan, seperti apa?
Catatan Anda soal kekuatan dari masing-masing.
Calon ini, kekuatan politik.
Yang mereka miliki.
Sampai dengan saat ini seperti apa?
Selalu yang menentukan.
Itu yang paling kuat menentukan.
Siapa yang didukung.
Ikut menentukan, tapi pada ujungnya.
Cenderung memilih calon yang mereka sukai.
Terlepas dari siapa pun.
Partai yang mendukungnya.
Tetapi faktor partai dalam.
Kondisi di mana pemilu sangat ketat.
Itu menjadi faktor penentu juga.
Nah, dari sisi ini.
Kita tahu partai.
Pendukung Pak Muhammad paling banyak ya.
Ada PDI Perjuangan.
Ada Gerindra, ada PAN.
Dan partai lain. Nah, cenderung.
Dari sisi partai, kekuatan.
Pak Ben itu.
Dari Golkar yang kita tahu.
Adalah partai pemenang.
Partai lain yang mendukung Pak Ben relatif.
Tidak punya kursi ya, Partai Gelora.
Mendaftarkan diri. Termasuk juga.
P3. Nah, Pak Bu Azizah.
Itu adalah kombinasi dari.
Partai Islam, ada PKB.
Dan PKS di sana plus.
Partai Demokrat. Nah,
Sebenarnya yang menentukan dalam konteks ini.
Adalah jauh mana calon itu.
Dikenal, disuka, dipilih.
Nah, pada titik ini.
Saya kira Pak Muhammad.
Dan Pak Ben.
Itu punya kedikenalan yang relatif.
Lebih baik karena keduanya.
Relatif bukan orang baru ya.
Sementara Bu Aziza.
Punya PR untuk menaikkan kedikenalan.
Nah, pada titik itu.
Saya kira konstelasi yang akan menentukan.
Apa yang akan kita lihat.
Selama satu bulan ke depan.
Seberapa jauh mesin politik.
Mampu menciptakan perbedaan.
Dan seberapa jauh.
Yang menjadi penopang.
Dari ketiga paslon.
Turut memberi semacam brand.
Bagi para pemilih Tangsel.
Untuk menentukan siapa calonnya.
Akan mereka pilih. Baik.
Mas Burhan, ini kalau bicara.
Tapi dari pandangan Anda, apakah kemudian.
Walkot Tangsel ini memang akan
Berlangsung sangat ketat gitu.
Isu apa yang kemudian ini bisa
Menjadi bumerang sebetulnya ya.
Apakah isu ini bumerang atau ada isu lain?
Misalnya soal korupsi kah?
Soal yang lain lagi?
Ya, memang kalau dalam soal.
Kota Tangsel itu relatif.
Kurang positif ya.
Jadi kalau kita tanya misalnya kepada warga.
Bukan hanya survei saya.
Tapi banyak survei itu relatif.
Begitu positif. Ya, jadi kalau
Kemudian ada asosiasi.
Ke arah sana tentu ada calon.
Yang akan diterbitkan.
Gitu ya. Tetapi kalau kita
Tanya misalnya dalam soal lain.
Mungkin ada hal yang positif yang bisa dirasakan ya.
Jadi soal dinasti ini kan.
Ada tiga-tiganya dinasti.
Dan kita tidak bisa melarang.
Orang yang punya.
Darah biru ya, untuk tarung.
Kalau DNA-nya politik.
Kenapa kita tidak, kenapa kita harus.
Cuma yang kemudian dilihat oleh warga Tangsel.
Yang notabene terdidik.
Adalah apakah dinasti itu.
Bersifat predatorik atau
Benevolent. Kalau misalnya
Tentu punya impact ya yang kuat.
Yang tentu punya dampak.
Nah, di situlah kemudian.
Masing-masing calon harus menunjukkan.
Bukan hanya dari sisi.
Programnya, tapi juga.
Integritasnya. Jadi Reinhard.
Yang menetapkan calon itu harus punya.
Umumnya itu kan calon itu harus punya perhatian.
Artinya apa tuh?
Artinya apa, Mas Burhan?
Nah, ini lagi-lagi karakter.
Atau tipikal kota.
Kota yang lebih terdidik. Dia punya.
Survei misalnya di Saburai Jua.
Itu satu wilayah terpencil.
Satu di dekat NTT.
Satu di Sulawesi sana.
Itu yang paling diinginkan oleh.
Pemimpin itu umumnya perhatian.
Mas Burhan, ini suaranya hilang, Mas Burhan.
Oke, kita jeda terlebih dahulu begitu.
Karena Mas Burhan suaranya.
Tampaknya hilang, Bapak Ibu calon.
Wali Kota, kita jeda terlebih dahulu.
Nanti akan membahas juga soal bagaimana Anda.
Dinasti tadi itu dan juga.
Kalau dinasti punya potensi juga.
Biasanya terhadap praktik praktik.
Korupsi. Anda bagaimana menjawab?
Jadi itu kita bahas di segmen berikutnya.
Ya, sayangnya tadi analisis yang sangat menarik.
Dari Bang Burhanuddin Muhtadi sempat terputus.
Jadi saya akan lanjutkan lagi.
Bang Burhan, silakan dilanjutkan tadi.
Sampai di dinasti itu bisa jadi predatory.
Tapi juga bisa jadi yang lain. Silakan.
Kita tidak bisa menghalangi hak.
Seseorang yang punya.
Bertarung dalam politik.
Tidak ada larangan menurut konstitusi.
Dan yang paling penting kita menciptakan.
Buat siapa pun untuk memperebutkan hak.
Memilih atau dipilih.
Tapi yang paling pasti adalah.
Seseorang punya hubungan.
Dengan dinasti, kalau sifatnya.
Benevolent, misalnya seperti.
Lee Kuan Yew dengan anaknya.
Tetapi yang menjadi problem adalah.
Jika dinasti itu punya.
Yaitu satu hubungan dinasti.
Yang koruptif yang membuat.
Kepentingan warga harus dikorbankan.
Berlangsungnya terakhir dinasti.
Nah, pada titik itu warga
Tangsel pintar. Jadi kalau kita
Tanya kepada warga Tangsel.
Yang mereka lihat itu bukan semata-mata.
Faktor kompetensi, kapasitas.
Tapi juga integritas.
Faktor apakah seorang calon.
Atau tidak, itu turut menentukan.
Warga Tangsel dalam memilih.
Atau kriteria pemilihan macam apa.
Yang paling tinggi adalah.
Amanah. Jadi bersih dari
Korupsi. Jadi pada titik itu.
Kalau misalnya calon wali kota Tangsel.
Paket kebijakan programatik.
Yang mengagumkan tanpa.
Diikuti oleh sikap.
Dan kriteria yang
Bisa dipercaya, yang amanah, yang bersih.
Dari korupsi, tentu warga Tangsel.
Juga akan mempertimbangkan untuk.
Memilihnya. Jadi mereka akan kritis.
Melihat bukan semata-mata.
Dari sisi kompetensi, tapi juga integritas.
Pak Ben, kalau begitu Pak Ben, apa
Tanggapan Anda yang soal kemudian.
Dinasti yang juga punya kerawanan.
Secara koruptif mungkin.
Juga sudah banyak juga diulas. Apakah
Itu kemudian memberatkan atau menjadi
Beban bagi Anda, silakan Pak Ben.
Berpulang kepada keputusan.
Masyarakat sebagai pemegang.
Kedaulatan di republik ini.
Terutama ya.
Di Tangerang Selatan berarti masyarakat.
Tangerang Selatan yang terdaftar di dalam.
DPT. Kemudian yang kedua.
Soal dinasti dengan
Koruptif itu sepenuhnya.
Ada dua hal, saya setuju dengan Pak Burhan.
Tadi soal integritas dan yang.
Satunya lagi adalah soal.
Bagaimana penegakan hukum.
Ketatnya penerapan hukum, aturan-aturan.
Di dalam seluruh proses.
Termasuk yang menyangkut.
Pendapatan, dan lain-lain sebagainya.
Sehingga kalau kesempitan.
Untuk korupsi itu.
Kita tutup seketat-ketatnya.
Dengan aturan-aturan yang
Sangat ketat, diawasi oleh berbagai.
Macam elemen masyarakat.
Kita libatkan KPK.
Di dalam proses penyusunan.
APBD sampai kepada pelaksanaan.
Dan evaluasi APBD.
Kemudian yang lain-lain lagi.
Siapa lagi yang akan punya kesempatan?
Untuk korupsi. Saya yakin.
Kasus kepala daerah yang sudah.
KPK saat ini menerima hukumannya.
Itu sudah menjadi pembelajaran.
Besar untuk membangun kultur baru.
Republik ini.
Terutama bagi para kepala daerah.
Untuk tidak lagi bermain-main.
Yang dimiliki kewenangannya termasuk.
Dalam kebijakan anggaran.
Jadi soal bagaimana persepsi.
Kemudian masyarakat soal dinas dan.
Koruptif ini, saya sepenuhnya.
Mengembalikan kepada masyarakat.
Sebagai masyarakat pemilih. Tapi kami
Janji, Benyamin dan Pilar.
Ini akan seketat-ketatnya.
Setinggi tingginya menjunjung.
Supremasi hukum dan penerapan.
Aturan-aturan hukum dalam setiap
Kebijakan kepala daerah nantinya.
Jadi Anda pasrah saja dengan
Apa yang kemudian persepsi masyarakat.
Mau kemudian mau dibilang.
Citranya A atau B begitu seperti apa Pak Ben?
Soal citra, bagaimana citra.
Nah, itu keputusan masyarakat.
Kami intensif silaturahmi.
Politik saja kepada masyarakat.
Kami tawarkan program kepada masyarakat.
Jadi itu yang kami lakukan saat ini.
Menjawab soal dinasti, kemudian.
Bisa dia berpotensi terhadap.
Hal-hal yang sifatnya menjadi koruptif gitu.
Ini kan juga menjadi.
Kekhawatiran banyak pihak. Anda juga ada.
Bagian dari terah politik itu?
Saya sepakat tadi sama Mas Burhanuddin.
Muhtadi tadi bahwa.
Itu dalam konteks yang baik.
Jadi memang kecenderungannya kalau
Bicara soal kekuasaan itu.
Kalau sudah politik dinasti itu.
Cenderung kekuasaan cenderung korup, ya kan?
Kekuasaan absolut itu.
Cenderung korup. Itu karena.
Mungkin terlalu lama itu.
Di Kota Tangerang Selatan, semangat.
Masyarakat itu semangat perubahan ya.
Mereka bantu menang.
Saya menangkap perubahan itu ada dua.
Perubahan ide-ide kebaharuan.
Dan juga figur.
Masyarakat cenderung ingin agar
Tata kelola pemerintahan itu betul-betul.
Tangerang Selatan ke depan bisa lebih baik.
Saya kira kalau kita melihat.
Dinasti ini terutama.
Di Kota Tangerang Selatan ini kan.
Sehingga tentu ini.
Dimungkinkan sekali itu.
Predatoriknya dimungkinkan karena.
Terutama yang punya kekuasaan.
Kan dia bisa menguasai seluruh.
Birokrasi itu. Sehingga tentu ini.
Perlu juga kita melihat bahwa.
Pelaksanaan pilkada ini betul-betul.
Dalam konteks predatorik tadi.
Betul-betul ini.
Jangan sampai terjadi kemudian.
Yang itu sebetulnya before bibit.
Dari korupsi ke depan itu ya.
Bisa terjadi korupsi.
Nanti ke depan.
Tidak yang tidak lokal juga.
Tidak menutup kemungkinan, Bu Aziza.
kota tangerang selatan ya
Kita bicara Kota Tangerang Selatan.
Tapi kita bicara Kota Tangerang Selatan, ini kan bicaranya politik lokal ya. Gitu. Oke.
Saya akan ke
Pak Muhammad. Pak Muhammad, bagaimana Anda
Menjawab soal itu tadi, soal predatory.
Kota Anda merupakan keponakan dari
Barangkali yang menjadi fokus perhatian saya.
menjadi fokus perhatian
Inti.
Bahwa korupsi itu.
Yang pertama saya ini.
Dari politik dinasti ya.
Koordinasi ya itu menurut saya.
Memang itu sudah terjadi.
Sudah ada sejak dulu, ya kan.
Sepanjang mereka mewariskan hal-hal yang
Positif, yang baik dan.
Bermanfaat buat masyarakat.
Tidak korup, ya itu menurut saya.
Tapi kalau memang politik dinasti yang sudah.
Merusak tatanan pemerintahan.
Wali kotanya tidak. Tapi ini juga kita.
Tahu bahwa bukan saja.
Wali kota. Kita bersih.
Tapi yang lain-lainnya, bagaimana?
Anak keluarga kita. Bagaimana?
Lingkungan kita. Ini juga barangkali yang bisa.
Wali kota itu bisa terjadi.
Ini menurut saya. Intinya.
Adalah bagaimana niatnya kita.
Niatnya kita, di mana pun ya alhamdulillah saya.
Saya sudah pensiun.
Saya tidak merasa apa namanya.
Bersyukur, ya kan? Tidak.
Apa namanya, banyak hal-hal yang memusingkan.
Saya gitu ya. Memang saya tidak ada niat.
Itu adalah niat. Regulasi.
Apa pun, sebagus apa pun ya dibuat.
Tapi kalau kita masih ada niatan.
Untuk korupsi itu bisa terjadi.
Hukuman sekarang kita tahu.
Kurang bagaimana hukuman?
Ya, sampai di jaket kuning, sampai.
Di ekspos televisi segala macam semuanya.
Untuk mempermalukan. Tapi.
Lagi-lagi sekarang berapa banyak?
Kepala daerah juga yang terlibat.
Ini barangkali bagaimana mengendalikan hawa.
Nafsu kita ya untuk korup. Ini.
Itu ada kendalinya aturan.
Sudah sangat bagus. KPK sudah siap tahun.
Tanda tangan semuanya. Tapi Kerjanya. Baik.
Tergantung niatnya kita. Ini saya juga ingin.
Membersihkan apa namanya ya.
Jangan sampai korup, kasihan dong sayang.
Oke, baik. Sangat dirugikan. Baik, baik. Bapak Ibu calon wali kota.
Tangsel, saya mau tanya terakhir singkat.
Ini untuk tanggapan Anda.
Terkait dengan unjuk rasa dan penolakan.
Undang Omnibus Law Cipta Kerja sebagai calon pemimpin.
Apa sikap Anda terkait dengan undang-undang?
Calon undang-undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Tentu akan berdampak juga nanti untuk sebagian.
Masyarakat di Tangerang Selatan. Pak Ben.
Ya, pertama soal unjuk rasanya itu sendiri.
Adalah hak konstitusional.
Warga. Itu dan itu.
Dijamin sepanjang memenuhi aturan.
Dan yang kedua sepanjang.
Tidak membuat anarkis.
Tidak membakar dan sebagainya.
Kalau sudah ada tindakan anarkis.
Merusak fasilitas publik.
Tentu itu tinggal ditegakkan hukum.
Saya yakin bahwa pemerintah.
Sudah mengkaji sedemikian panjang.
Pasal-pasal yang ada di dalam.
Undang-undang Omnibus Law.
Itu sendiri. Dan tentunya.
Tidak sembarangan. Dan ini.
Sudah dilakukan kajian yang sangat mendalam.
Jadi saya percaya kepada apa yang dilakukan.
Oleh pemerintah. Omnibus Law.
Diciptakan, dihadirkan justru.
Meningkatkan kesejahteraan. Saya kira itu, Mas.
Baik, Bu Aziza, dari Anda setuju dengan
Omnibus Law Cipta Kerja.
Adalah upaya pemerintah ya untuk.
Menyederhanakan birokrasi.
Dan kemudian bisa menarik investasi.
Untuk kepentingan kesejahteraan masyarakat.
Indonesia secara keseluruhan.
Jadi tentu kita.
Menyambut baik Omnibus Law itu.
Juga harus mendukung upaya.
Pembahasan Omnibus Law.
Itu betul-betul kita.
Pastikan itu untuk.
Kepentingan masyarakat. Kemudian.
Apa pun itu aturan yang diberlakukan.
Oleh pemerintah, kami.
Kalau nanti jadi pemimpin tentu.
Sebagai calon wali kota.
Kami akan menggunakan kewenangan kami nanti.
Sebagai pemerintah daerah untuk
Melindungi ya seluruh pekerja.
Yang ada di Kota Tangerang Selatan.
Baik, baik. Pak Muhammad dan Anda, Pak.
Baik, saya terkait dengan.
Nggak ada persoalan. Itu hak demokrasi.
Tapi Anda setuju tidak, Pak, dengan Omnibus Law Cipta Kerja?
Ya, bahkan ke depan.
Saya akan membuatkan, memfasilitasi.
Untuk yang berdemo di depan.
Alun-alun. Kami persiapkan.
Itu demokrasi ya.
Kebebasan. Yang penting akan kita.
Ketatkan. Ya itu ya. Untuk
Omnibus Law-nya, Pak. Iya, ini adalah.
Kami mendukung karena semua tidak ada.
Dan mulai pemerintah yang menyetarakan.
Masyarakat. Jadi barangkali ada komunikasi.
Yang belum nyambung dengan buruh kita.
Semuanya. Oke, baik.
Intinya adalah bagaimana mempermudah ke depan.
Tenaga kerja, penyerapan tenaga kerja, investasi.
Macam perizinan. Itu tujuan pemerintah supaya lebih.
Mudah lebih baik lagi. Baik, baik, baik.
Pak Burhanuddin, terakhir singkat saja Pak.
Apa yang Anda simpulkan dan bagaimana
Kemudian Pilkada Tangsel ini akan berjalan ke depan?
Sebagai wakil warga Tangsel.
Ingin ketiga.
Fakta integritas bertarung.
Dan saat yang sama menjauhi.
Politik uang, ya, dan yang
Paling penting menjaga.
Netralitas birokrasi. Sehingga kita
Yang betul-betul berkualitas.
Terima kasih banyak, terima kasih banyak.
Pak Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator.
Politik Indonesia yang juga tadi adalah.
Warga Tangsel itu sendiri ya Pak.
Terima kasih banyak Mas Muhammad, Bu Aziza.
Terima kasih banyak Pak Ben, terima kasih.
Banyak sudah bergabung dan juga.
Kita bedah sama-sama kandidat Anda.
Serahkan kemudian ke masyarakat di Tangerang Selatan.
Siapa yang akan dipilih dalam.
Pilkada serentak nanti. Terima kasih banyak Bapak Ibu sekalian.
terima kasih banyak
Dan usai jeda.
Kami akan segera kembali tetap bersama.
Kami di CNN Indonesia Election.
Ya, Pilkada Kota Tangerang Selatan memang bukan
Ajang kontestasi yang mudah bagi ketiga.
Pasangan calon, masing-masing calon dinilai memiliki
Popularitas dan juga elektabilitas yang berimbang.
Tapi apa pun kemudian.
Partai yang mendukungnya, kemudian.
Terah politik di belakang masing-masing.
Kandidat pasangan calon di wilayah Tangerang Selatan.
Satu yang pasti kemudian harus menjadi perhatian bersama.
Adalah integritas dari pasangan calon.
Yang harus dimiliki dan menjadi pertimbangan.
Anda untuk memilih calon kepala daerah.
Demikian CNN Indonesia Election malam.
Hari ini saya Rehat Sirait pamit, selamat malam.
Terima kasih, sampai jumpa.